Ya, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mengerahkan ratusan personilnya untuk mengawal kelancaran arus lalu lintas selama libur panjang dan cuti bersama.
Maulid Nabi Muhammad SAW yang akan berlangsung pekan depan.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Dirlantas Polda Metro Jaya, Kombes Sambodo Purnomo Yogo.
Selamat sore, Pak Sambodo.
Ya, selamat sore, Mas. Ya.
Pak Sambodo, mengantisipasi lonjakan penumpang yang akan berlibur pada masa libur panjang nanti.
Bagaimana mekanisme pengaturan yang akan dilakukan dan berapa personil yang akan diterjunkan ke lapangan?
Ya, libur panjang sekaligus juga cuti bersama dalam rangka perayaan Hari Maulid Nabi Besar Muhammad SAW.
Itu kan dilaksanakan selama kurang lebih 5 hari.
Mulai dari Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Diperkirakan arus liburan itu sudah mulai terjadi peningkatan.
Sejak Selasa siang, Selasa sore sampai dengan Rabu.
Kemudian nanti arus baliknya itu hari Sabtu dan Minggu tanggal 30 dan tanggal 1 November.
Untuk mengantisipasi hal tersebut, maka kami dari jajaran Direktorat Lantas Polda Metro Jaya.
Telah menyiapkan sedikitnya ada 15 pos pengamanan.
Khususnya di jalur tol maupun jalur arteri.
Ada 3 di jalur non arteri.
Antara lain di Bekasi Cyberpark.
Itu yang jalur-jalur sepeda motor suka untuk keluar ke arah Jawa.
Kemudian juga di Kedung Waringin, perbatasan dengan antara Karawang dengan Bekasi.
Khususnya untuk di dalam tol sendiri itu juga baik tol yang ke arah Cikampek.
Tol yang ke arah Jagorawi, yang ke arah Bogor maupun yang ke arah Merak.
Juga kami sempat tempatkan pos pengamanan.
Antara lain di kilometer 10.
Di awal tol elevated yang akan naik ke atas di arah Cikampek.
Kemudian di Simpang Susun Cikunir.
Kemudian di rest area kilometer 19.
Termasuk juga di kilometer 29 di bekas gardu Cikarang Utama.
Nah, untuk mengamankan selama kurang lebih 5 hari tersebut,
Kami menerjunkan kurang lebih sekitar 700.
Personil untuk melaksanakan pengamanan terhadap arus wisata ini.
Kemudian bagaimana nantinya mekanisme penjagaan yang akan dilakukan?
Untuk tetap bisa menjaga kapasitas tersebut?
Iya, barusan tadi sore kami dengan Pak Kakor Lantas, Pak Irjen Istiono,
Langsung berkunjung ke pengecekan dan ketemu dengan.
Pengurus dari rest area kilometer 19 salah satunya.
Dan mereka memang sudah mewajibkan para tenan-tenan atau restoran-restoran.
Dan kami akan menempatkan anggota di gerbang masuk ke rest area.
Termasuk juga ada pos pengamanan di rest area tersebut.
Maka rest area tersebut akan kita tutup.
Jadi istilahnya buka tutup.
Nanti kalau ada yang keluar.
Tetapi sebetulnya rest area kilometer 19 ini kan berada di bawah layang elevated.
Jadi kerawanannya memang agak sedikit berkurang, kilometer 39 juga.
Justru yang memang yang lebih rawan adalah rest area setelah tol elevated.
Antara lain kilometer 52 dan seterusnya.
Ini yang masuk wilayah Polda Jabar dan tentu juga kami bersama-sama dengan Polda Jabar.
Akan di bawah koordinasi Korlantas juga akan melaksanakan pengamanan-pengamanan secara terpadu.
Pak Sambodo, pengamanan pada libur panjang ini kan juga bersamaan dengan operasi Zebra Jaya.
Yang dilakukan oleh pihak kepolisian begitu pada fase sampai 8 November nanti.
Apakah juga akan dilakukan pengecekan terhadap pengendara?
Apa saja yang akan dicek dari pengendara-pengendara yang melakukan perjalanan ini?
Khusus untuk operasi Zebra memang karena dilaksanakan sedang dalam masa pandemi COVID-19.
Maka salah satu prioritas kami juga adalah pengecekan terhadap kepatuhan masyarakat terhadap protokol COVID.
Salah satunya kewajiban menggunakan masker dan sebagainya.
Namun memang tidak ada penyekatan seperti pada saat libur-libur sebelumnya.
Diperbolehkan untuk melaksanakan liburan.
Walaupun saat ini sedang dalam masa pandemik.
Sehingga dihimbau untuk tetap mematuhi protokol COVID-19.
Dan bahkan kalau perlu cukup liburannya tidak perlu keluar kota.
Karena untuk mengurangi resiko.
Dan kepada penumpang angkutan umum juga barusan.
Tadi sore kami berbincang-bincang dengan Dinas Perhubungan dan dari pihak terminal di Pulau Gebang.
Itu juga mereka sudah tidak.
Ada rapid test, tetapi hanya mewajibkan ada surat keterangan kesehatan.
Yang menyatakan bebas COVID-19 untuk bisa menaiki angkutan umum khususnya di terminal bis di Pulo Gebang.
Ya, diharapkan sesuai dengan anjuran pemerintah juga tetap berada di rumah bersama keluarga pada masa libur panjang ini ya.
Terima kasih Bapak Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo Dirlantas Polda Metro Jaya.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia pada sore hari ini.
Selamat sore, Pak.
Selamat sore, terima kasih.